Gara-gara hantu badut.
Hah? Hantu badut?
Tadi Rafa juga ketakutan sama hantu badut cenah.
Rafa ketakutan sama hantu badut.
Jadi semuanya takut.
Jadi pestanya Zara hancur deh, berantakan.
Ih, pasti Bu Messi marah banget tuh.
Gara-gara Rafa takut sama hantu badut.
Tadi ada hantu badut.
Di situ, Kak.
Rafa, kamu nih ada-ada aja deh.
Di pesta ulang tahun ada hantu sih?
Sini, Kak. Rafa nggak.
Ada orang lewatin.
Udah, gak usah cerita yang enggak-enggak.
Ayo kita ke depan, pestanya Zara udah mau mulai.
Happy birthday, Zara. Yeay! Sekarang Zara lihat ya, Mami bawa kado buat Zara.
Gede banget ya kadonya, isinya apa ya?
Mungkin isinya rumah-rumahan atau enggak kulkas-kulkasan atau enggak mobil.
Ya moal mungkin atuh.
Ya, lihat nih, Tante buka ya.
Oke, kita hitung sekarang.
Satu, dua, tiga.
Allah.
Duh, hancur. Rafa takut kayak itu hantu badut.
Kok hantu badut sih?
Itu temannya Pak RT.
Enggak, Pak RT, itu hantu badut.
Pak RT, udah dibawa masuk aja deh.
Nggak usah ikutan Rafanya.
Biar kita mulai nih acaranya.
Ikut Pak RT.
Tapi ya udah deh.
Sekarang kita mulai lagi ya acaranya.
Nanaonan ari kamu atuh.
Dikit-dikit hantu, dikit-dikit hantu.
Belajar berani dong sayang.
Ya.
Udah bikin kacau ulang tahunnya.
Ya, Pak RT.
Rafa tuh segala hantu, segala hantu.
Lagi diajak ngomong dinasihatin kok melengos.
Nggak boleh gitu dong.
Om Badut ini lucu, baik, teman Pak RT.
Masa sih?
Ya Pak RT, dia hantu.
Salah kayaknya nih.
Ayo.
Bukan temen ini mah.
Rafa, kenapa sih Rafa?
Ini jadi berantakan.
Itu hantu badut.
Sahabat kalian semua.
Temennya Pak RT.
Ini hantu badut.
Pak RT. Maaf, maaf. Pak RT.
Ada hantu badut.
Ada bantu dia.
di itu di itu
Pergi. Ya.
ngapain lagi masih di situ pak rt
Tapi Bu Messi, tadi saya ngeliat ada yang kik kik kik kik.
Ini harus protes nih.
ibu mesy'nya buat dukunganmu
Harus protes sama yang namanya ibu. Ibu siapa?
Kacau, kacau, kacau.
Kayaknya itu udah aman deh.
Itu kan hantu badut.
Enggak, kita nggak mau main.
Ini kenapa pada lari-larian gini sih? Oh.
Mami, pesta Zara hancur.
Hah? Hantu badut?
Tadi Rafa juga ketakutan sama hantu badut cenah.
Rafa ketakutan sama hantu badut.
Jadi semuanya takut.
Jadi pestanya Zara hancur deh, berantakan.
Ih, pasti Bu Messi marah banget tuh.
Gara-gara Rafa takut sama hantu badut.
Jadi pestanya bubar deh.
Coba Bu Messi kalau ngomong kayak petasan cabe merepet wae.
Eh, Bu Ranti ajak ke salon aja.
Itu mah gini-gini bukan karena demen ke salon, Bu.
Kebanyakan makan ulet jambu.
Rafa demam nih, habis pulang dari pestanya Zara.
Ah, enggak ah, Rafa mau ketemu hantu badut. Ih, serem.
Rafa takut banget, Mi.
Sama badut yang di pestanya Zara.